Terkungkung dalam jeruji besi tak selamanya membuat orang putus asa.
Seorang narapidana di Madiun, Jawa Timur mampu menghasilkan karya indah dari balik jeruji besi penjara.
Ya, dan ia mencoba untuk mengaplikasikannya membuat kaligrafi pada kuningan dan juga sempat memberikan berbagi ilmu kepada narapidana lain untuk mengembangkan seni bermutu tinggi ini.
Menjadi warga binaan sebuah lembaga pemasyarakatan bukan berarti kita harus membatasi diri untuk berkarya.
Keterampilan dan kreativitas patut dipacu untuk menciptakan sebuah karya seni yang bernilai tinggi. منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن.
Selain mengaji, Ibnu Khaldun, seorang narapidana terorisme dari Poso, punya kegiatan lain untuk mengisi waktu di dalam Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1 Madiun, Jawa Timur.
Dengan kemampuan kaligrafi yang ia kuasai sejak tahun 1993, dia membuat kaligrafi sekaligus mengajarkannya kepada narapidana lain.
Untuk mengisi kekosongan, mengisi kegiatan saya di sini, saya punya ide, akhirnya.
Saya membuat kaligrafi dan dari hasil yang saya buat ini ternyata alhamdulillah respon dari teman-teman yang ada di Lapas Madiun ini.
Menyambut positif sehingga dengan senang hati memberikan atau mengajarkan kepada mereka bagaimana membuat kaligrafi itu sendiri.
Ia bersyukur sesekali karyanya laku terjual. Ia pun bisa mengirim uang untuk anak dan istri di
ada yang mengajarkan saya saya mengajarkan mereka saya mengajarkan mereka saya mengajarkan mereka saya mengajarkan mereka saya mengajarkan mereka saya mengajarkan mereka saya mengajarkan mereka
Sebagian besar adalah untuk napi itu sendiri.
Kemudian karena juga ada andil dari pegawai lapas dan kita juga tidak menutup mata, kemudian kita juga tidak mau rezeki ini kita makan sendiri.
Sehingga sedikit akan kita bagi-bagi, sehingga yang penting ada kegiatan dan ada sedikit pemasukan buat kami. Gitu.
Dan syukur-syukur mungkin bisa.
Di apa namanya, berikan kepada keluarga ketika.
Menyadari potensi Kaldun, pengelola lapas menjaring minat narapidana lain untuk mempelajari seni ukir kaligrafi.
Tak jarang, petugas lapas menawarkan kaligrafi karya narapidana pada sejumlah pejabat.
Kadang-kadang, kaligrafi tersebut juga masuk pameran.
Karena hasilnya kurang memuaskan, kepala lapas berencana menjual secara online.
Kewajiban kami atau semua untuk mencari pasar.
Bagaimana supaya produksi ini bisa laku dan ada yang beli.
Sehingga program ini bisa berjalan berkelanjutan.
Kita sarankan untuk bikin website sehingga produk ini dipajang.
Sehingga kita pasarnya ya lewat online itu kita akan coba seperti kami.
Ukiran kaligrafi indah yang bertahta di atas kuningan ini tidak ada yang menyangka.
Bahwa ini merupakan hasil karya tangan-tangan terampil warga binaan Lapas Kelas 1 Madiun.
Dan ini pula yang harus diapresiasi oleh pemerintah dan diberi fasilitas pemasaran.
Sehingga karya bernilai seni tinggi ini mampu menembus pasar nasional bahkan internasional.